Dunia politik tanah air menempatkan kinerja dalam penanganan pandemi menjadi panggung politik tersendiri.
Akankah kinerja menjadi faktor utama atau politik Indonesia masih kental?
Mewarnai dunia politik pada tahun 2022 sudah terhubung secara virtual.
Revolusi Riza Wapemred dan Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Baik.
Terima kasih. Ya.
Dan juga kita ditemani Bang Elvan Dhani Sutrisno, Pak Pemret Detikcom.
Selamat malam, Ferdi. Alhamdulillah sehat.
Oke, itu yang paling utama saat ini.
Oke, terima kasih Mas Revo dan juga Bang Elvan.
Saya langsung ke Bang Elvan kalau gitu.
Bagi sebagian orang begitu ya, atau tokoh tokoh politik lah.
Katakan pandemi ini ibaratnya blessing in disguise gitu ya.
Apalagi mereka yang kemudian ingin maju ke pentas politik.
Nah, sebelum membahas pandemi yang berdampak
Pada tokoh tokoh untuk mendapatkan keuntungan elektoral.
Kita ingin ini mendengarkan sedikit bagaimana perspektif editorial.
Untuk evaluasi penanganan pandemi di tahun 2021 kemarin.
Oke, Ferdi.
Saya kira perjalanan panjang ya, proses yang sangat melelahkan gitu.
Akhirnya kita bisa melewati pandemi yang dari tahun.
2019, mencapai puncak 2018.
Kemudian di 2021, sorry 21 mulai Irlandia.
Dan sekarang kita sudah.
Relatif saya lihat masyarakat sudah mulai hidup normal kembali ya.
Istilahnya apa namanya, meskipun varian baru keluar gitu.
Omikron segala macam.
Tapi masyarakat sudah terbiasa dengan protokol kesehatan.
Sehingga akhirnya sudah mulai bisa hidup normal dengan.
Apa tentunya dengan normal baru.
Sementara pemerintah masih juga sangat hati-hati.
Saya lihat setiap kali ada kayak Nataru kemarin kebijakan juga sangat ketat.
Masyarakat kesadarannya tinggi juga meskipun liburan rame.
Tapi juga masih terkontrol.
Dengan baik.
Mudah-mudahan tentu saja kita sudah betul-betul merdeka dari pandemi.
Sehingga masyarakat bisa hidup normal baru.
Dan perekonomian semua pertumbuhan juga kembali bisa lancar.
Menarik adalah sekarang Ferdi kita masuk di tahun
Selamat datang tahun 2022, ini adalah tahun politik.
Jadi tahun politik yang sudah sangat kental kelihatan dari akhir tahun kita sudah langsung bertemu dengan.
Ketum PBNU yang baru ya.
seketika itu juga
Itu juga langsung lonjakan politik di beberapa partai meningkat.
PKB misalnya langsung disinggung-singgung bakal terjadi suksesi dan lain sebagainya.
Kalau kita bicara tentang pejabat di tengah pandemi.
Sebetulnya ketika pandemi itu menghantam Indonesia.
Maka yang berkewajiban untuk melindungi masyarakat adalah pemerintah.
Pemerintah itu dimulai dari presiden, kemudian kepada gubernur dan lain ke bawah.
Sehingga apabila mereka fokus mereka pemerintah tentu adalah bagaimana menyelamatkan negara dari pandemi.
Menyelamatkan masyarakat agar masyarakatnya sehat dan.
Bisa selamat keluar dari pandemi.
Kemudian bahwa kemudian akhirnya karena itu kemudian mendapat benefit politik.
Saya kira sah-sah saja. Tentunya mereka yang elektabilitasnya naik.
Pasti dipandang masyarakat mereka bekerja dengan baik.
Berantas, menuntaskan pandemi.
Ya, yang salah adalah ketika mereka tidak kerja tapi mereka sibuk pencitraan.
Nah, itu yang patut dipertanyakan.
Tapi saya kira masyarakat sudah cerdas, survei itu kira-kira menggambarkan.
Ya, bahwa masyarakat melihat kinerja mereka.
Memang resikonya adalah.
Dari empat nama teratas itu, Ferdi,
Sebetulnya mereka yang memang megang daerah-daerah besar ya kan.
Kalau kita lihat empat besarnya tadi ada.
Di bawahnya Prabowo yang naik turun, kemudian ada juga Ridwan Kamil.
Mereka itu yang dapat benefit publikasi yang tinggi.
Isunya adalah masyarakat, kepala daerah yang lebih kecil tingkatannya.
Bupati, wali kota dan lain-lain itu kan tidak terekspos dengan baik.
Tapi tentu saja mereka juga bekerja sangat maksimal.
Karena presiden juga tidak bisa bekerja dengan hanya menterinya sendiri.
Tanpa kepala daerah yang ikut menyadarkan masyarakat.
Untuk kemudian bisa bersama-sama keluar dari pandemi.
Oke, berarti kemudian pencitraan tokoh ini masih ada begitu ya.
Dan ini juga diambil sebuah kesempatan bagi mereka-mereka.
Atau pejabat pejabat tadi untuk terus mencitrakan diri begitu.
Walaupun situasinya di saat pandemi.
Saya ke Mas Revo. Mas Revo, evaluasinya di penanganan pandemi 2021 ini.
Salah satunya juga masalah koordinasi, komunikasi, kebijakan.
Yang berubah-ubah. Apakah di 2022 ini akan terjadi seperti itu?
Kalau kemudian tidak ada kontrol begitu atau satu suara begitu.
Untuk menangani pandemi ini atau bagaimana sebenarnya?
Iya, Fer, memang kemarin ketika kita lihat di tahun 2021 dan sebelumnya 2020.
Ya, ada beberapa kebijakan yang terlihat memang berubah-ubah gitu.
Tapi kan memang sebagian bisa memahami, sebagian bisa dipahami.
Karena memang ini kan hal yang baru ya, pandemi ini hal yang baru buat kita.
Tapi tentu kita juga mengkritisi karena kebijakan yang berubah ubah.
Juga akan membingungkan masyarakat gitu ya. Dan
Dan itu tidak cukup baik lah buat kehidupan kita gitu kan.
Membingungkan ini kan membuat kita misalnya harus bagaimana gitu ya.
Masyarakatnya butuh guidance yang jelas.
Nah, tapi begini, yang menarik memang yang tadi disampaikan oleh Mas Elvan gitu.
Beberapa pejabat kita lihat memang cukup serius ya.
Untuk menangani pandemi ini gitu. Dan
Dan hasilnya tentu ketika mereka bekerja secara sungguh-sungguh.
Pastinya akan berpengaruh pada popularitas maupun elektabilitas gitu.
Walaupun memang sebenarnya kalau misalkan kita bicara untuk 2024.
Ini masih terlalu dini.
Karena kita ingat kan ketika tahun dua ribu.

Nama pada waktu itu calon presiden Jokowi.
Ya pada waktu itu.
Baru menjadi apa?
Pencalonannya final hanya beberapa bulan ya.
Sebelum proses pemilu di 2014 gitu.
Sebelumnya nama Pak Jokowi sudah beredar.
Tapi kepastiannya sendiri baru menjelang pemilu.
Dan kita tahu kemudian Presiden Pak Jokowi yang terpilih sebagai presiden di tahun dua ribu.
Memang ada positif dan negatifnya juga ketika saat ini.
Para politisi yang tidak maju ke 2014 ini sudah muncul namanya ke permukaan.
Tentu positifnya adalah mereka sudah bisa berancang ancang mencari strategi yang baik.
Bagaimana misalnya menyiapkan supaya namanya terus ada di orbit.
Dan terus meningkat secara popularitas maupun elektabilitas gitu.
Tapi di sisi lain juga.
Kita tahu muncul nama terlalu dini ini juga bisa menjadi.
Apa ya, misal lawan-lawan politik tentu juga bisa mencari amunisi-amunisi untuk menjatuhkan.
Nah, ini yang menarik gitu kan, Fer ya.
Tentunya kita berharap gitu.
Kita berharap semua prosesi politik ini berjalan dengan fair, gitu, berjalan dengan baik.
Dan kita juga berharap kepala-kepala daerah.
Ataupun pejabat publik yang saat ini sedang menjabat.
Fokus di tugas utamanya gitu.
Fokus di tugas utamanya melayani masyarakat dan menjalankan fungsi fungsinya.
Ketimbang fokus pada proses pencalonan gitu.
Karena khawatirnya kalau misalkan terlalu terbebani atau terlalu fokus pada proses pencalonan.
Kemudian melupakan tugas-tugas utamanya.
Nah, ini kan yang rugi nantinya adalah masyarakat gitu ya.
Itu Fer, yang catatan yang bisa kita sampaikan untuk sementara ini.
Artinya kemudian ada yang bekerja secara serius.
Ada juga yang masih mencoba untuk pencitraan begitu ya demi sebuah elektabilitas.
Saya ke Mas Elvan lagi.
Bang Elvan, gini, isu soal suksesi 2024 ini kan tadi Mas Revo bilang masih terlalu dini untuk dibahas.
Tapi kemudian kita tidak bisa pungkiri masih linier juga dengan isu primordialisme.
Apakah kemudian yang tadi disampaikan oleh Arief Puyono.
Irisan Jawa dan non Jawa ini masih akan membayangi di 2024 mendatang?
Oke, apa namanya, Freddy. Jadi sebetulnya memang ya 2024 masih jauh.
Cuman karena sudah habis nanti kan pemerintahannya Jokowi.
Jadi akhirnya nyaris seperti ini gelanggang tanpa ada ini ya apa namanya petarung.
Makanya kemudian 2022 ini disebut sebagai tahun politik.
Lebih.
Meriah lagi karena konon katanya presiden juga mempersilahkan menterinya untuk mulai.
Untuk membuktikan memperkuat elektabilitas untuk siapa nanti bisa jadi penerus.
Kira-kira begitu.
Dan beberapa tokoh juga konon ditawarin.
Isunya adalah kemudian kita kan baru melewati pandemi.
Sebetulnya kalau sudah langsung gaspol ke 2024 itu kasihan rakyat sebetulnya.
Tapi itu hal lain.
Soal primordialisme saya kemarin diskusi sama beberapa tokoh ya, tokoh-tokoh senior.
Rasa-rasanya seharusnya sudah tidak relevan ya kan, primordialisme itu.
Tapi mereka masih berpikir bahwa Jawa dan non Jawa, apa namanya, sipil militer itu masih betul-betul diperhitungkan di internal parpol yang akan mempersiapkan capres di 2024.
Nah, juga dengan para calonnya.
Jadi masih ada tuh Jawa dan non Jawa, kemudian sipil militer itu masih dicocok-cocokkan.
Kita kalau mau fair ya, mau fair, mau bicara objektif.
Sebetulnya yang paling penting dari calon presiden, calon wakil presiden, dan calon pemimpin yang lain.
Itu sebenarnya lebih kepada kinerja ya kan.
Lebih kepada kompetensi, lebih kepada idealismenya untuk rakyat.
Tapi rasa-rasanya politik Indonesia nggak bisa dipisahkan dari itu.
Kecuali memang rakyat kita semakin cerdas, mereka akhirnya bisa move on dari politik yang sama ini.
Memang sudah menjadi semacam pattern ya di Indonesia.
Nah, itu kita harus tunggu tuh di 2024 berarti.
Mas Revo melihat bagaimana?
Lembaga survei yang sekarang sudah mulai merilis.
Siapa yang akan kemudian berada di posisi posisi yang diunggulkan?
Ini variable variable soal primordialisme dan isu Jawa non Jawa, sipil militer ini juga masih muncul.
Atau jangan-jangan kinerja?
Ya, kita sih berharapnya orang memilih karena sistem merit itu berjalan ya, Fer ya.
Jadi orang dipilih karena memang kemampuannya gitu.
Orang dipilih bukan karena latar belakang etnisnya.
Orang dipilih bukan latar belakang agamanya.
Bukan dipilih karena persoalan gendernya dan lain sebagainya.
Tapi memang karena kapabilitas dan kinerja yang selama ini ada di rekam jejaknya.
Tapi sayangnya Fer ya, sayangnya ini masih jauh gitu.
Sepertinya kita masih harus terus belajar dan terus mendewasakan diri untuk bisa mengarah ke sana gitu.
Karena sejauh ini isu agama itu masih menjadi komoditas.
Kita masih belum lupa lah ketika tahun dua ribu.
2019 kemarin gitu ya, Fer ya.
Yang di sebelumnya juga ketika pilkada yang cukup rumit juga di DKI gitu.
Itu kan nggak bisa lepas dari isu isu primordialisme seperti itu.
Persoalan agama, persoalan etnis itu masih mengedepan.
Nah, sayangnya kita masih berkutat pada hal hal seperti itu.
Memang tugas kita bersama memang melakukan proses pendidikan politik kepada masyarakat supaya.
Jangan sampai kita.

Dan kemudian lebih mengedepankan rekam jejaknya gitu.
Nah, ini kan media termasuk salah satu yang punya fungsi penting ke arah situ.
Karena jangan sampai nanti rakyat salah memilih hanya karena persoalan silau.
Atau persoalan yang apa namanya buta akan primordialisme.
Kemudian memilih yang sesuai dengan etnisnya, sesuai dengan agama dan lain-lain.
Isunya kemudian bergeser dari isu kinerja ataupun isu kapabilitasnya.
Dan rasa-rasanya Fer ya, ini kita kan sempat merasa gitu ya, merasa bahwa di beberapa negara lain.
Negara negara yang sudah lama demokrasinya seperti Amerika Serikat misalnya.
Kan mereka juga sempat ada, bukan sempat, di Amerika Serikat kan juga ada isu WASP ya.
Protestan misalnya seperti itu.
Walaupun sempat juga.
Ada presiden Katolik dan kemudian ada.
Presiden Obama misalnya yang dari kulit.
Tapi kan belakangan.
Ketika Donald Trump maju dan.
Yang terakhir juga isu-isu seperti itu.
Masih muncul gitu. Artinya.
Tidak hanya di Indonesia tapi juga.
Di dunia dan butuh.
Pendidikan politik dari kita bersama supaya.
Isu agama, isu gender.
Dan lain lain itu.
Jualan utama lah dalam sebuah proses.
Benang kusutnya di mana sih, Mas? Kita kan sudah lebih
Dua dasawarsa begitu ya mengusung demokrasi.
Ini menjadi sebuah.
Kemunduran atau jalan di tempat?
Ya karena memang ada belief ya.
Ada kepercayaan di masyarakat, ada.
Kajian-kajian sosiolog atau antropolog.
Itu kan masuk ya bahwa ada nilai-nilai.
Yang selama ini dianut selama bertahun-tahun.
Yang mendidik dia ada di lingkungan.
Dia masuk terus sebagai sebuah doktrin.
Atau dogma seperti itu kan.
Dan kemudian dia secara.
Primordialnya itu memilih.
Sama misalnya secara agama.
Etnis dan lain sebagainya gitu.
Ada memang itu.
Secara naluri kemanusiaan.
Memang masih ada seperti itu ya.
Kalau misalkan bicara soal logika.
Yang kita harapkan kan yang tadi ya.
Kita melihat rekam jejak, kita melihat kredibilitas.
Tidak melihat warna kulit, tidak melihat.
Agama dan sebagainya.
Tapi sayangnya kita baru dua dasawarsa.
Saja masih seperti ini, Fer, ya. Amerika saja.
Yang sudah beratus-ratus tahun demokrasinya.
Juga masih begitu gitu kan.
Jadi ada sisi-sisi.
Naluri yang mungkin mengalahkan.
Sisi logika. Dan kita yang
Harusnya media termasuk.
Salah satu yang punya tugas.
Untuk melakukan edukasi.
Dan melakukan informasi yang baik kepada publik.
Artinya kemudian banyak tugas.
Juga yang masih harus di.
Lakukan begitu ya, termasuk media juga.
Bagaimana terlibat untuk.
Sehat begitu ya, walaupun seperti.
Mas Revo bilang dua dasawarsa, baru dua dasawarsa.
Warsa, tapi kemudian.
Masih ada pekerjaan-pekerjaan rumah dan juga.
Termasuk nanti bagaimana kita membahas.
Soal demokrasi dan.
Kebebasan berbicara dan.
Ruang kebebasan sipil.
Yang masih dianggap sempit, tapi nanti dibahas.
Usai jeda kita kembali sesaat lagi.
Kita masih lanjutkan diskusi kita.
Dalam CNN Indonesia Newscast malam ini masih.
Dengan Mas Revo dan juga Bang Elvan. Saya ke
Bang Elvan dulu. Bang Elvan, tadi sedikit kita
Menyinggung soal demokrasi yang kemudian tidak bisa.
Dipisahkan dari demokrasi adalah.
Ornamen soal koalisi dan oposisi. Apakah kemudian
Frasa ini juga masih akan menjadi perbincangan ataupun juga.
Ee.
Diskusi yang menarik nanti.
Oke.
diskusi yang menarik nanti
Di Indonesia ini sudah apa sebetulnya.
Ujungnya nggak begitu ya, tapi.
Sekarang dengan pola baru ada oposisi dan ada koalisi.
Sebetulnya sekarang yang terjadi sebenarnya nyaris karena.
Nyaris tanpa oposisi ya. Atau Ferdi ya.
Karena tinggal tersisa Demokrat.
Yang di luar koalisi pemerintahan.
Sehingga sebetulnya kalau mereka disebut oposisi,
Sebenarnya mereka juga nggak bisa.
Menjadi oposisi yang baik.
Karena oposisi yang baik harusnya kekuatannya paling tidak.
Tidak terlalu terpaut jauh sehingga.
Dia bisa paling tidak bisa.
Untuk sebuah kebijakan pemerintah yang mungkin.
Dirasa kurang berpihak kepada rakyat.
Koalisi dan oposisi itu sebetulnya sekarang.
Sebenarnya sudah mulai hilang ya.
Apa hilang dalam tanda petik.
Karena mayoritas itu lebih menjadi
Saya kira istilah koalisi atau oposisi.
Sebetulnya menarik kalau dimaknai sebagai
Pemerintah dan pengontrolnya.
Karena bagaimanapun juga pemerintah harus dikontrol.
Kita sebagai media tentu menyampaikan kritik.
Masyarakat. Kemudian ada LSM.
Segala macam itu juga menyuarakan.
Bagaimana agar keadilan ini bisa ditegakkan.
Masyarakat yang kesulitan bisa.
Dibantu oleh pemerintah. Kemudian.
Aspirasi bisa disampaikan.
Jadi tidak ada yang namanya Pak Jokowi.
Sampai marah-marah kemarin ya.
Beliau merasa saya sudah biasa dihina.
Tapi kenapa orang ditangkap tangkap?
Mudah ditangkap segala macam.
Itu kan artinya memang perlu kontrol, pemerintah itu perlu kontrol.
Penting adanya oposisi apa pun namanya.
Istilahnya ya, sebagai peran kontrol.
Karena kalau tidak ada kayak hari ini coba.
Sekarang. Yang terjadi salah satu fenomena.
Adalah soal Undang-Undang Cipta Kerja.
Kita tahu kemarin terakhir oleh MK.
Kemudian diputuskan apa namanya.
Ada yang perlu diperbaiki misalnya.
Itu kan tidak akan kejadian.
Seandainya di DPR ada oposisi yang cukup kuat.
Yang terjadi adalah kemarin.
Sangat cepat prosesnya.
Oposisi yang disebut oposisi juga tidak bisa apa-apa.
Ya kan karena suaranya tidak seberapa.
Di voting juga kalah, bahkan.
Tidak sampai voting. Itu artinya.
Penting di Indonesia ini, penting fungsi.
Penyeimbang itu, Ferdi.
Ke Mas Revo, artinya sebuah
Keniscayaan ya Mas Revo ya, oposisi dalam.
Sebuah demokrasi. Bagaimana?
Semakin kecil begitu. Tadi Mas Elvan bilang.
Bahwa hampir tidak ada oposisi begitu.
Memang kalau dalam sebuah sistem.
Politik yang sehat itu peran oposisi.
Sangat dibutuhkan ya. Karena kan.
Oposisi itulah yang menjadi kontrol.
Pemerintah supaya eksekutif.
Dalam menerapkan kebijakannya itu.
Selalu mempertimbangkan segala.
Aspek gitu ya. Tapi kan ini yang menarik.
Begini, Fer, ada salah ada.
Ketika tadi kita bicara soal primordialisme.
Ya, ketika kita tadi bicara Jawa.
Non Jawa dan sebagainya. Ada hal menarik.
Sebenarnya dalam konteks Jawa ini.
Di Jawa itu.
Ya mungkin Ferdi karena.
Bukan dari Jawa, jadi mungkin tidak begitu.
Tapi ini yang menarik adalah.
Sebagainya itu, huruf Jawa itu akan.
Akan menjadi huruf mati.
Ketika dia dipangku.
Nah, falsafah itu yang kemudian yang
Bukan falsafah ya. Prinsip.
Itu yang kemudian sekarang bisa kita lihat.
Oposisi oposisi itu kemudian dipangku.
Oleh pemerintah dalam artian diberi tempat.
Dan kemudian diayomi, dirangkul.
Dan sebagainya. Sehingga.
Yang awalnya menjadi oposisi itu lebih.
Menjadi koalisi ketimbang.
fungsi sebagai oposisi.
Karena semuanya sebagai pangku, diberi.
Diberi posisi, diberi.
Dirangkul oleh pemerintah.
Dan seperti yang tadi.
Mas Elvan sampaikan, pada akhirnya kemudian.
Beberapa hal yang kita.
Kita harapkan ada dalam.
Parlemen menjadi kontrol misalnya.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja, kemudian.
Revisi undang undang KPK beberapa.
Waktu lalu. Nyaris semuanya berjalan.
Kehendak pemerintah karena ketiadaan oposisi.
Di parlemen ada beberapa.
Partai politik yang walk out.
Misalnya dalam proses pengesahan.
Tapi karena tidak cukup kuat.
Koalisinya yang lebih mengedepan.
Akhirnya tidak berarti apa-apa.
Sebenarnya menjadi catatan juga dalam sistem.
Demokrasi kita. Ketiadaan oposisi saat ini.
Sebenarnya hanya dua partai politik yang
Yang di parlemen yang tidak mendapatkan.
Kursi di pemerintahan, tapi.
Sebentar lagi kayaknya satu lagi sudah masuk gitu ya.
Praktis tinggal satu.
Dan suaranya tidak begitu.
Tiga, sorry, ralat, ada tiga.
Partai politik yang tidak masuk dalam koalisi.
Satu kayaknya sebentar lagi akan masuk.
Jadi dua lah sebentar. Dan suaranya tidak cukup.
Kuat untuk menjadi penyeimbang dalam.
Sistem pemerintahan kita.
Dan efeknya seperti itu tadi, Fer.
Suara penyeimbang yang.
Yang kita khawatirkan ketika.
Dalam sebuah ilmu.
Politik itu kan absolute power itu tentu.
Korup gitu, lebih akan cenderung.
Mudah melakukan korupsi korupsi.
Nah, ini yang tidak kita harapkan.
Karena kalau misalkan ada penyeimbang.
Penyalahgunaan abuse of power.
Korupsi dan sebagainya.
Itu bisa diminimalisir atau bisa.
Bisa ditekan lah.
Bisa ditekan kecenderungan kecenderungan.
Untuk penyalahgunaan kekuasaan dan.
Korupsi dan hal hal buruk lainnya.
Catatan kita ya dalam sistem demokrasi yang.
Saat ini sedang berjalan.
Kalau prediksinya nanti di 2024 ada poros ketiga.
Masih sehat nggak? Atau
Atau berpengaruh juga atau bagaimana?
Ya tentu kita harus melihat nanti hasil.
Biasanya kan seperti itu ya. Jadi ketika
Hasil pemilu di.
Legislatifnya seperti apa.
Kesepakatan kesepakatannya bagaimana.
Dalam politik praktis kan yang kita tahu.
Adalah tidak ada kawan dan lawan.
Yang abadi, yang ada adalah.
Kepentingan abadi, ketika kepentingannya bisa.
Disamakan, maka semua bisa menjadi kawan.
Tapi ketika kepentingannya tidak.
Berbeda jalan maka bisa menjadi lawan.
Seperti ini kan masih berlaku terus.
Jadi masih kita akan lihat ya nanti bagaimana realisasi di.
bagaimana realisasi di pemilu dua ribu dua puluh empat
Dan kemudian bagaimana kemudian.
Kepentingan-kepentingan itu bisa.
Apa kesepakatan-kesepakatannya, biasanya kan seperti itu ya.
Memang tidak ada kawan.
Lawan abadi lah dalam politik.
Oke, Bang Evan gimana? Anda juga melihat hal yang sama?
Apakah kemudian relasi eksekutif dan juga
Legislatif ini juga akan membawa pengaruh?
Tadi kan di awal kita udah diskusi ya tentang pola apa namanya.
Kalau kita bicara sekarang.
Sekarang itu sebenarnya kemungkinan besar.
Memang hanya akan ada dua calon.
Itu karena melihat polanya.
Parpol itu di Indonesia itu cenderung.
Pengennya menang. Jadi parpol saya.
Apa yang istilahnya tuh pengen menang.
Kemudian dapat kursi menteri, kemudian ya.
Begitu kira-kira gitu. Jadi cara yang
Bermental pejuang kayak zaman dulu ada poros.
Segala macam. Circle-nya begitu aja ya.
Punya tiket capres adalah Prabowo Subianto.
Tentu, karena dia ketua umum Gerindra.
Maju atau tidak tentu terserah Prabowo.
Ya, satu geng lagi kemungkinan.
Memang berada di yang di antara.
Itu karena kalau kita bicara Ganjar.
Sebenarnya dia rada susah. Kecuali PDIP.
Kemudian menyerahkan apa namanya.
Mandat dari Puan kepada Ganjar. Sekarang kan yang sangat
Puan apa pun siapa pun capresnya.
Cawapresnya Puan Maharani.
Udah kayak iklan teh botol kan.
Nah, Ganjar tentu kalau dia bisa mendapatkan tiket berarti.
PDIP tidak dengan Gerindra dong.
Atau misalnya Prabowo pengen nyerahin ke orang lain.
At least PDIP dan Gerindra kemungkinan.
Sekarang satu kubu dengan peta hari ini.
Dan satu kubu lagi ada di
Sebelah sono. Kemungkinan.
Ada Nasdem, ya kan, ada PKS, ada.
Demokrat mungkin pan yang sekarang.
Mau masuk koalisi bisa jadi besok mau nyebrang.
Lagi. Kalau PKB kemungkinan.
Sudah ikut dengan PDIP misalnya, kayak mapnya.
Terlahir poros tengah.
Sekalipun pertarungannya besok sebenarnya pertarungan bebas.
Tapi sebetulnya sepertinya hanya akan ada dua calon.
Nah, ini yang harus diantisipasi.
Belajar dari pemilu sebelumnya.
Jangan sampai pemilu yang hanya melibatkan dua calon.
Di tengah masyarakat yang akhirnya kemudian memunculkan.
Banyak pertikaian apa konflik waktu itu.
Jadi harus dewasa lah.
Para calon maupun para parpol ini saatnya.
Untuk mencerdaskan masyarakat gitu loh.
Dan tadi kita bahas soal primordialisme.
Primordialisme itu kan sebenarnya tidak ada seandainya.
Partai itu berani gitu, berani beda.
Kalau memang tidak mau.
Atau enggak tanpa melibatkan militer.
Atau misalnya ulama kemarin ada, besok kemudian ulama.
Menjadi penasehat saja.
Itu kan tergantung mereka juga karena mereka yang akan punya tiket.
Sementara masyarakat juga bisa dengan memilih parpol-parpol nih.
Misalnya nanti ada yang punya program.
Jadi sekarang itu kan orang-orang fokusnya ke capresnya.
Akhirnya parpol juga ke capresnya.
Parpol tidak mau ambil resiko.
Dalam perbincangan saya dengan beberapa petinggi parpol.
Saya lihat mereka akan cenderung.
Mereka beranggapan sekarang capres.
Pilpres itu sudah apa? Calon presiden itu sudah selesai.
Mereka sudah berpikir bahwa.
Contohnya ya paling ini aja.
Paling Sandi, itu aja namanya.
Dan mereka bilang bahwa.
Calon sekarang sudah terlambat untuk calon untuk maju.
Karena elektabilitas sudah terkunci.
Waktu sudah dekat dan masyarakat sudah.
Melihat ke orang-orang ini. Nah, inilah.
Yang tidak boleh seharusnya parpol itu punya pemikiran seperti ini.
Mereka harusnya terbuka.
Melihat talenta-talenta dari daerah.
Pemimpin kita ke Jepang.
Itu bukan soal primordialisme.
Tapi mereka yang karena bekerja. Saya kira itu harus jadi kesadaran nasional.
Agar di 2024 kita
Betul-betul bisa memilih pemimpin yang secara objektif.
Yang punya kompetensi.
Untuk masuk ke next step.
Setelah periode kedua Presiden Jokowi ini.
Ada gangguan yang cukup.
Keras normal pandemi begitu.
Artinya kemudian harapannya memang.
Seperti itu. Tapi kalau kemudian melihat.
Apa yang terjadi hari ini sampai hari ini.
Begitu bisa dipastikan tidak ada oposisi.
Saat ini oposisi nyaris tidak.
Kedengeran lah, setidaknya seperti itu ya.
Ada partai yang tidak masuk dalam koalisi.
Tapi nyaris tidak kedengeran.
Nah, sebenarnya walaupun.
Suara walaupun kita yang harapan kita kan.
Sebenarnya walaupun kecil suaranya.
Tapi setidak-tidaknya kedengeran gitu.
Dalam menyikapi semua.
Semua hal itu tetap melakukan.
Partai-partai yang tidak masuk.
Dalam koalisi itu memberikan kontrol.
Berupa statement-statement lah.
Tapi kan sayangnya sekarang ini mungkin ya.
Mungkin setiap partai partai.
Yang tidak berada dalam koalisi itu.
Juga sibuk dalam urusan internalnya.
Lebih memilih untuk.
Untuk melakukan konsolidasi konsolidasi.
Internal supaya mempersiapkan.
Di 2024, tapi setidaknya kita semua.
Kita sih berharap.
Tetap ada oposisi ya. Oposisi itu.
Oposisi itu ada yang.
Oposisi parlemen, ada oposisi.
Ekstra parlementer gitu kan. Nah.
Kita berharap dua fungsi itu, baik yang
Di parlemen maupun ekstra parlementer.
Yang di luar parlementer itu tetap ada.
Nah, itu harapannya kan kepada siapa ya?
Menjadi kontrol sosial kepada pemerintah.
Selain partai politik yang di luar koalisi.
Tentu ada masyarakat masyarakat sipil.
Ada juga kita.
Sebagai media ini yang seharusnya tetap.
Ada di jalur jalur independen untuk.
Menjadi apa ya, menjadi.
Baik tentu kita dukung, tapi.
Jika ada yang salah melenceng tentu.
Harus kita luruskan. Nah, itu kan.
Fungsi-fungsi seperti itu yang
Yang harusnya berlangsung ya. Jadi tetap.
Tetap berharap sekecil apa pun.
Kepada partai ya, kepada partai.
Politik ya, sekecil apa pun suaranya tetap.
Bisa bersikap kritis karena.
Kita tetap berharap tidak ada.
Kekuasaan yang absolut di negara ini.
Oke, ya kita berharap juga.
Seperti itu ya Mas Revo, apalagi kemudian.
Pandemi belum bisa diprediksi kapan berakhir.
Oposisi perannya evaluasi koreksi ini juga.
Begitu penting ya untuk kemudian.
Memberikan sesuatu yang mungkin bisa.
Membangun atau membuat kondisi menjadi
Lebih baik. Terakhir ke Bang Elvan.
Bang Elvan, tadi di awal Anda mengatakan.
Bahwa 2022 ini bisa dikatakan sebagai
Tahun politik, kira-kira momentum atau
Peristiwa apa yang akan menjadi variable?
Penting begitu untuk.
Suksesi kepemimpinan.
apa yang akan menjadi variable penting begitu
Ya, Ferdi, sebetulnya.
sebetulnya dua ribu dua puluh dua ini kan
Tahun politik sekaligus tahun pembuktian.
Untuk Jokowi. Karena di periode.
Apa namanya, kedua ini kan.
Tersisa 2 tahun yang sebenarnya.
Efektivitasnya sudah rendah. Dengan para
Menterinya sibuk kampanye kan beberapa itu.
Itu artinya kita semua menunggu yang.
Namanya reshuffle kabinet. Ya, yang
Sebetulnya direncanakan akhir tahun.
Tapi kemudian tertunda dulu, saya kira Presiden.
Akan melakukan reshuffle kabinet dalam waktu dekat.
Mungkin beberapa sektor.
Akan diperbaiki. Saya dengar beberapa menteri.
Yang sibuk melakukan kampanye juga akan mulai.
Diganti. Kemudian ada juga.
Memang kan diperlukan pergantian.
Menteri, apalagi kan ada PAN yang.
Katanya seperti Mas Revo bilang tadi mau masuk.
Kabinet. Kemudian ada apa?
Konon ada menteri yang kondisi fisiknya.
Kurang sehat. Ada Panglima TNI.
Yang baru saja diganti.
Dan lain-lain. Itu artinya faktor-faktor itu.
Sepertinya akan mengarah ke.
Apa namanya, reshuffle kabinet.
Setelah reshuffle kabinet, mestinya.
Pemerintahan Jokowi bisa lebih efektif.
Untuk bangkit dari pandemi, cita-citanya Presiden.
Agar bisa langsung fokus kepada.
Pemulihan ekonomi dan.
Lari kencang. Apalagi acara rencana.
Ibu kota baru dan lain sebagainya.
Sementara yang cukup memberatkan sebetulnya.
Adalah ini adalah tahun politik.
Di mana konsentrasi partai politik pendukung.
Pemerintah itu sudah beralih.
Ya, mereka sebentar lagi akan ada.
Jadwal pemilu akan masuk tahapan.
Ke pendaftaran caleg dan lain-lain.
Mereka semua akan sibuk untuk mempersiapkan caleg.
Parpol yang berkoalisi sekarang.
Di pemerintahan, tapi di lapangan.
Mereka bersaing untuk mempersiapkan diri.
Untuk Pileg 2024 hidup mati mereka.
Artinya koalisi sebenarnya sudah tidak efektif.
Gitu, hanya sebagai.
Apa namanya, hanya seperti.
Sebetulnya kan tidak ada yang dihasilkan.
Dari koalisi itu sebetulnya.
Selain tentu membagi-bagi kursi gitu kan.
Sementara untuk fungsi
Kontrol sebetulnya di internal koalisi.
Kan ya seperti kita lihat sekarang.
Mulus-mulus saja kan. Sementara kalau
Kita lihat oposisi juga tinggal sedikit segala macam.
Nah, itu memprihatinkan sebetulnya.
Di sisa 2 tahun ini sebetulnya, ini adalah kesempatan.
Emas untuk parpol yang berada di luar koalisi.
Ya, khususnya PKS dan Demokrat.
Ini kalau mereka mau dapat suara signifikan dari rakyat,
Kerja keras sekarang. Pada saat
Pemerintah dengan koalisi yang sangat besar itu.
Sedang berjuang memulihkan.
Ekonomi dan lain-lain dalam kondisi.
Juga banyak sekali menteri yang juga.
Masuk dalam survei capres.
Kalau mereka berjuang untuk masyarakat.
Mereka dapat suara banyak itu.
Itu sah-sah saja buat mereka.
Dan jangan-jangan kalau peta politik berubah.
Oposisi lebih kuat, mungkin nanti situasi.
Di 2024 akan lebih menarik.
Jadi masyarakat punya lebih banyak pilihan tokoh.
Saya kira begitu, jadi reshuffle kita tunggu.
Kemudian kita tunggu apakah presiden.
Menjawab isu bahwa.
Beliau memang sedang mempersiapkan.
Kandidat untuk capres selanjutnya.
Nanti akan kelihatan.
Kita akan tunggu saja tanggal mainnya.
Mas Revo, Bang Elvan yakin sekali.
Reshuffle kabinet menjadi peristiwa penting begitu ya.
Salah satu variable atau.
Cukup mungkin terjadi.
Tapi beberapa peneliti mengatakan.
Untuk reshuffle ini tidak terlalu.
Dominan begitu karena bagaimana.
Sinergitas antara pembantu pembantu.
Presiden ini saja dalam bekerja, bagaimana?
Iya, sejauh ini kita.
Lihat kan masih ada lah, Fer.
Menteri-menteri yang sebenarnya.
Terasa keberadaannya dan mereka-mereka.
Yang tidak terlalu terasa keberadaannya.
Kemudian raportnya juga.
Tidak terlalu baik, itu sebaiknya.
Memang diganti. Beberapa.
Pos kan pos wakil menteri juga masih kosong.
Itu kan juga menjadi catatan.
Yang harus diisi juga gitu.
Karena memang ada beberapa.
Kementerian yang kita nilai.
Tidak terlalu terasa perannya.
Kinerjanya juga.
Excellent yang diharapkan.
Kalau misalkan kita memang mau tancap gas.
Penyelesaian pandemi yang.
Yang masih di depan mata.
Ini ya sebaiknya memang.
Harus ada reshuffle gitu ya, Fer ya.
Koordinasi antar kementerian itu hal lain.
Di satu sisi memang ada beberapa.
Kementerian yang kita nilai.
Ya harus diisi.
Oleh pejabat pengganti lah.
Pergantian pemain itu kan hal yang wajar.
Sebenarnya dalam sebuah pemerintahan.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana.
Apakah dalam waktu dekat?
Akan terjadi perombakan kabinet.
Untuk kemudian bisa.
Kondisi yang terjadi saat ini.
Khususnya bagaimana menangani pandemi.
Dan aspek kesehatan menjadi utama begitu ya.
Karena memang kita masih bergelut.
Dengan pandemi yang belum bisa diprediksi.
Kapan ini akan berakhir.
Terima kasih.
Kita akan lanjutkan nanti dengan tema tema.
Dan selamat malam, terima kasih.
Dan CNN Indonesia Newscast segera kembali, tetap bersama kami.